CNN Indonesia Breaking News. Tentu saja misteri jatuhnya pesawat Lion Air ini akan dijawab setelah investigasi mendalam dilakukan oleh KNKT. Namun ada beberapa asumsi tentunya, dan ini sebenarnya ada bocoran dari Wakil Ketua KNKT yang sempat mengungkapkan permasalahan.
Yang dialami oleh pilot sendiri. Boleh kita tampilkan nanti mungkin dua kapten yang ada di sini bisa menganalisa.
Saya bacakan ya Cap ya, pada jam 6.22 pilot menghubungi Jakarta Control.
Dan menyampaikan permasalahan flight control saat terbang di ketinggian 1.700 feet.
Dan meminta naik ke ketinggian 5.000 feet.
Jakarta Control mengizinkan pesawat naik ke 5.000 feet.
Jadi 1.700 feet meminta naik ke 5.000 feet, ada permasalahan flight control.
Ini oke, menghubungi Jakarta.
Kontrol dan menyampaikan permasalahan flight control saat terbang.
Kalau dia tahu permasalahan flight control.
Ini katanya dari percakapan antara pilot dengan ATC.
Ya saya nggak bisa jawab ya karena banyak hal gitu.
Flight controlnya dia tahu dari mana kan?
Kalau flight control itu kan harus ada datanya.
Kalau cuma dibilang apa dia kontak ke ATC, saya juga nggak tahu.
Kan biasanya kalau kita ada problem, kita mau kembali lagi sudah airborne gitu masih dekat.
Atau kalau misalnya perlu bantuan pen pen pen atau mayday mayday kalau udah harus.
Kalau sekarang ini dia minta bilang flight control, saya nggak yakin.
Saya nggak yakin juga ya.
Mungkin bukan flood control, mungkin ada hal yang lain kan.
Ini karena kurang spesifik juga ya.
Flight control itu ada yang kemarin saya bilang.
Ada bagian, tapi krusial ini.
Ini krusial sekali.
Sangat krusial.
Itu nyawa kita, Mas, kalau setir mobil tiba-tiba macet, mau pakai apa nyetirnya?
Makanya di sini cuman bilang flight control.
Saya juga nggak ngerti flight control yang mana.
Sehingga bisa terjadi seperti itu. Apakah
Apakah flight control itu ada banyak ya?
Apakah kalau salah satu flight control tidak berfungsi itu masih bisa airborne, masih bisa dikendalikan?
Kalau dikendalikan, ini saya nggambarin aja di
Itu terjadi, saya lupa pesawatnya, tapi yang jelas di
Ya, tiga mesin.
Terus mesin nomor 2 itu meledak.
Sehingga serpihannya memutuskan semua hidrolik.
Bisa diterbangkan, tetapi karena pesawatnya sudah steady saat terjadi itu.
Akhirnya ada instruktur datang ke sini.
Yang satu instruktur kalau mau belok, engine kanannya dibuka.
Misal belok kiri.
Iya, ada videonya.
Ada di YouTube juga kok itu.
Akhirnya diterbangkannya begitu.
Dengan power.
Kalau mau desain ya powernya dikurangin.
Tetapi pesawatnya tetap crash.
pesawatnya tetap keras
Walaupun ada yang selamat.
Tapi tetap crash.
Ya kalau saya mengibaratkan mobil, setirnya dol.
Kalau remnya bagus.
Kalau mobil remnya itu imbang kiri kanan.
Direm dia berhenti lurus.
Tapi kalau remnya nggak imbang, belok kiri kanan nggak.
Apalagi setirnya ya semacam itu.
Jadi ibarat pesawat pun bisa sama.
Flight control yang berbahaya menurut saya.
Saya punya pengalaman.
Tahun 80-an, 85 ke atas saya lupa.
Saya terbang dari Semarang ke Jakarta.
Yang pertama take off Burak pakai HS 7.
Terus Pelita Air.
Semua tujuan Jakarta.
Selisih waktu memang.
Tapi HS kan ya mohon maaf kan rada pelan nih karena apa?
Nah, Pelita nomor 2.
Rada jauh sama Pelita.
Nah, waktu itu ada Call Mayday.
Saya merinding nih kalau.
Karena saya dengar sendiri.
May Day kan kita semua diem.
Saya dipanggil sama Jakarta Control.
Posisimu di mana?
Saya disuruh ngejar pesawat itu untuk melihat.
Di depan saya ada pelita.
Karena jet ya ngejar lah ya.
Terus apa yang saya dengar dari komunikasi?
Kita kan dengerin.
Apalagi saya pernah dipanggil untuk deketin.
Kan jauh nih.
Cuma dari pendengaran itu.
Ngeplek tuh jadinya elevatornya begini.
Di depan mata Anda?
Di range apa?
Ya di range saya.
Makanya saya tadi merinding.
Ini masih kalau ingat itu.
Jadi seorang pilot dengar Mayday itu aja merinding.
Kita harus memberi bantuan semaksimal mungkin.
Nah, jadi saya bilang kalau flight control ini kan libatannya banyak sekali.
Ini pengalaman yang saya dapatkan.
Itu terjadi seperti itu.
Dan memang itu crash juga faktanya.
Tapi itu tahun 80-an.
Saya terbang tahun 77.
Harusnya dengan apa namanya teknologi sekarang.
Kemungkinan-kemungkinan terburuk itu sangat bisa diantisipasi gitu.
Tapi ada beberapa, nanti kita akan bercerita soal pengalaman-pengalaman seperti ini, menarik sekali.
Tapi ada beberapa hal yang harus diklarifikasi, Captain Edward.
Terutama tentang adanya dugaan bahwa pesawat ini sebenarnya sudah rusak.
Dari Denpasar menuju Jakarta, kemudian quote unquote ini yang beredar.
gossip gossipnya dipaksakan terus
Gosip-gosipnya dipaksakan terbang.
Ada logbook atau maintenance book yang beredar di media massa seperti ini.
Nanti Captain Edward mungkin bisa mengklarifikasinya.
Apa bacaannya seperti apa, Cap?
Apa yang dikatakan di sini?
Seberapa major masalah ini?
Terus yang bawah apa tuh?
Nah, pertama-tama ya saya sangat sedih ya, ini yang boleh lihat cuman captain sama engineering.
Tapi kok bisa seluruh dunia sekarang bisa mengakses ini?
Nah, ini setiap kita selesai.
Harusnya ini rahasia.
Oh, rahasia lah.
Sesudah kita selesai terbang, itu kan kita mengecek kalau ada kerusakan atau ada kelah namanya.
Apa pun itu, sekecil apa pun, misalnya lampunya putus.
Lampunya ini putus, nanti tolong diganti.
Dan itu ini kosong, ini berarti sebelum dijawab.
Jadi kalau sudah dikerjakan itu ada jawaban di corrective action namanya.
Nah, saya punya jawabannya sesudah itu dari yang aslinya. Ini yang sudah dijawab.
Oh, sudah dijawab.
Bisa di zoom in sambil Anda bacakan, Cap.
Bacakan udah nggak bisa.
Oke, kurang lebih jawabannya apa?
Intinya semua yang dikomplain di situ itu sudah dikerjakan. Ini kayak bisa bukti.
Ini bisa saksi ya. Ini yang ini aslinya kan ini kosong.
Nah, sekarang ini dijawab di sini.
Dan itu tidak mungkin rilis, dikasih clearance kalau memang itu kan?
Sudah pasti, Mas, orang bilang, oh landingnya malam jadi nggak ada waktu.
Pesawat itu bisa nggak tidur sampai tergantung jamnya masih bisa cukup, nggak ada urusan.
Jangankan, oh landingnya jam 1, jadi di prepare sekian jam.
Menit juga kalau rusak selama jamnya masih masuk, masih itu bisa diterbangkan.
Jadi kalau ini saya nggak setuju dan saya sangat sedih ya.
Bisa beredar gitu Cap.
Dan apalagi jawabannya ini juga tidak beredar.
Jadi orang mengiranya lagi-lagi ini bisa sampai.
Kata Anda seluruh dunia tadi tahu.
Saya karena penas, iya dong, kita malu lah sebagai bangsa yang besar.
Anda harus klarifikasi di sini supaya semua clear gitu.
Betul, karena saya sedih apa?
Saya langsung bilang ke teknik, itu siapa?
Akhirnya ini Cap sebelum dijawab.
Saya selama beberapa hari ini kan saya terus terbang nih semenjak Senin, Selasanya saya langsung terbang.
Sampai hari ini baru pulang misalnya kan.
Saya pengen tahu gitu loh. Ini.
Bukannya mengetahui kenapa pesawat itu celaka.
Tapi saya pengen tahu ini apa sih semua kok orang jadi digoreng sana digoreng sini.
Kalau dalam safety gitu.
Semua pilot saya rasa teman-teman saya baik yang senior, yang junior apalagi.
Ini kan masih captain junior atau masih mungkin 10.000 jam lah, saya nggak tahu.
Enggak, maksudnya yang sebelum ini menerbangkannya kalau saya lihat mungkin seangkatan sama almarhum.
Tapi nggak mungkin dia mau menerbangkan.
Oh, dibilang wah udah rusak dipaksakan terbang.
Ini pengetahuan yang perlu sekali untuk dijelaskan.
Kepada khalayak ramai ini ya.
Kalau ngelihat.
Logika logika seperti ini kan kadang kadang orang awam suka ya terpapar gosip.
Kemudian mudah percaya diombang ambingkan terutama media sosial gitu kan.
Kalau seperti kami pasti kan ini seperti langkah untuk cross check, untuk klarifikasi seperti itu.
Kalau kapten yang berani pasti banyak.
Semua kita pemberani lah, Cap ya.
Tapi kalau pilot yang nekat itu jarang, Mas.
Iyalah, barani sama nekat itu beda ya.
Hal-hal paling buruk.
Saya mau kasih.
Kalau misalnya banyak orang-orang mengatakan.
Oh, pilot-pilot ini banyak yang sudah dekat dengan ujung nyawa gitu.
Momen-momen yang mungkin Anda tidak pernah lupakan sudah dekat dengan ujung nyawa.
Seperti rekannya Captain Edward ini, Captain Rico Seta Mavela.
Yang juga pernah mengutarakan pengalaman dekat dengan ujung nyawanya kepada kami.
Indonesia beberapa waktu yang lalu.
Boleh kita putarkan?
Ada suara yang bilang bahwa saya harus bergegas cepat berangkat.
Saya pengen berangkat cepat kalau bisa before sked.
Jangan sampai terlambat.
Ini perkataan saya yang saya sampaikan ke semua divisi.
Ground handling, teknik, kemudian cabin crew, cleaner, semua.
Sampai.
Dipersiapkan dengan baik.
Udah ceritanya 141 penumpang masuk, ditambah kru total.
148, udah ready, tutup pintu.
Belum ada tanda apa-apa.
Semua baik-baik aja.
Kemudian kami berbalik di landasan pacu sudah siap.
Akhirnya kita request untuk take off. Batik 6231 ready for departure.
Akhirnya dikasih sama almarhum Agung.
Terus kita reply dengan yang sama.
Di 1.500 kaki, saya melihat ke kiri ada apa namanya lautan itu yang bergejolak.
Tapi saya pikir itu fenomena apa sih juga nggak tahu.
Kami nggak tahu kalau itu tsunami.
Kami call lagi ke mana? Ke pengatur udara Mutiara Tower Batik 623.
Saya panggil, saya panggil sampai ke atas.
Sampai saya bilang, ini kayaknya lagi sholat atau lagi ke toilet nih, gitu.
Tapi kan nggak mungkin pengatur udara bisa ninggalin situ.
Setelah selesai film itu durasinya cuma 11 detik.
Kalau saya tahu itu bencana.
Pasti akan saya abadikan terus.
Saat itu memang Kani sudah meluncur dengan kecepatan tinggi.
Detik-detik terakhir cuman itu aja yang saya rasakan.
Ada goncangan ke kanan sedikit, pindah ke kanan, pindah ke kiri.
Tidak terlalu signifikan, tapi saya cukup sensitif.
Kalau gerakan di runway kan ada misalnya ada titik gitu ya.
Dia akan cuma bergerak di situ.
Tapi kemarin itu dia.
Kayak keluar karena saya lihat jauh.
Keluar dari titik itu.
Dan momennya jelas kok, grek, grek.
Oh, saya lihat engine parameter semua bagus.
Kalau saya membatalkan sesuatu dan gempa itu ada trajektori.
Trajektori itu pergerakan ke kanan, ke kiri, dan ke atas bawah.
Yang bisa melontarkan pesawat saya keluar landasan.
Kecepatannya belum cukup, kemudian saya terlontar, tidak bisa dikendalikan.
Dan itu bisa lebih parah.
Belum landasan yang retak.
Jadi hal-hal yang sangat membahayakan bisa saja terjadi di landasan itu.
Captain, ini salah satu cerita dari rekan Captain yang katanya sudah hampir gitu ya.
Pengalaman di ambang-ambang maut gitu.
Anda punya pengalaman pengalaman serupa?
Yang paling berbekas buat saya.
Waktu saya masih baru jadi kapten Fokker 28.
Itu berbekas sampai sekarang.
Artinya saya terbang Jakarta Balikpapan.
Dan itu maghrib sampai Balikpapan.
Dan roda saya sebelah tidak bisa turun.
Lakukan segala procedures.
Segala prosedur saya lakukan.
Saya minta ke laut.
Itu saya sudah sampai overfly.
Iya, Cap, roda kanannya ndak turun.
Kan ada teman juga yang mau ke Jakarta.
Gua ada di situ, gue lihat.
Betul enggak turun.
Akhirnya saya ke laut.
Itu kayaknya nyawa itu memang di ujung tanduk nih.
Di ujung hidung nih.
Tapi yang sedih ya.
Kita boleh bilang pramugari itu di train juga.
Tapi kan baru juga.
Saya ceritain kondisi.
Penumpang tahu apa tidak kondisi?
Nanti saya harus kasih tahu.
Terus akhirnya saya kasih tahu.
Pramugarinya yang satu nangis.
Yang satu akhirnya nangis kan.
Kamu tidak boleh keluar dari kokpit.
Kan tidak lucu.
Pramugari keluar dari kokpit nangis.
Kan gitu ya.
Yang satu oke.
Kamu prepare belakang dulu untuk ini.
Nanti saya akan announce ke penumpang.
Artinya memberitahu penumpang.
Harus itu ya.
harus itu ya captain
Karena kalau roda tidak turun kan kita crash lah kira-kira.
Terus saya kasih tahu penumpang bahwa kondisinya seperti ini.
Itu langsung silent tuh kan penumpang.
Terus akhirnya ikutin petunjuk pramugari.
Semuanya dipersiapkan untuk mendarat.
Tapi saya masih muter-muter.
Ada satu jam.
Supaya kalau landing crash bensinnya sedikit.
Tapi di samping itu saya minta juga bantuan dari tower.
Dia siapin firefighting, termasuk ambulan sama dokter-dokternya.
Karena saya waktu itu sudah dua kali overfly kondisinya seperti itu.
Tapi tidak tahu ya, tidak tahu doa dari penumpang.
Kopilot saya tenang sebenarnya.
Yang nangis hanya pramugari satu.
Setelah dia berhenti nangis.
Saya suruh beresin dulu matamu semuanya, baru kamu ke belakang.
Akhirnya dia ke belakang, bantu belakang.
Apa yang terjadi?
Akhirnya saya sudah siap untuk approach.
Untuk mau mendarat.
Semua sudah di bawah sudah siap.
Tidak tahu keajaiban terjadi.
Saya ngeluarin speed brake, rodanya, kopilot saya teriak.
Tapi pintunya masih kebuka.
Bensin saya sudah ini.
Akhirnya saya parkir.
Parkir, buka pintu.
Ternyata penumpang tidak mau turun.
Terus begitu saya buka pintu kokpit, saya bilang.
Kenapa penumpang nggak turun?
Tanya Pak Rugi.
Apa yang terjadi?
Saya berdiri di pintu kokpit.
Yang depan itu langsung berdiri.
Sudah, saya harus berpelukan dengan seluruh penumpang.

Jadi saya bisa membayangkan.
Tense-nya penumpang dengan saya katakan bahwa ini akan emergency landing.
Dan tiba-tiba saja.
Roda yang tadinya tidak bisa turun.
Ini mungkin juga doa dari penumpang juga.
Semua pasti berdoa.
Pasti doanya khusyuk.
Tapi lagi-lagi ketenangan itu kunci nomor satu.
Ketenangan dan SOP dan disiplin tadi seperti kata Anda.
Jadi saya mendarat dengan ini.
Akhirnya harus pulang Jakarta, saya tidak mau.
Saya mau ke hotel.
Paginya suruh pakai pesawat itu lagi.
Saya tidak mau.
Itu udah di ini.
Ganti yang lain.
Kalau Captain Edward sendiri.
Satu menit mungkin dari Anda, Cap.
Ya, kalau saya sih.
Beberapa kali yang fatal ya.
Dulu di Sempati.
Single engine pernah.
Kalau yang fatal ini di Lion.
Saya paling nggak pernah lupa itu tanggal 30 November tahun 2004.
Saya dulu masih pakai SMS ya.
Saya sampai Cengkareng itu schedule kalau nggak salah jam 4 sore.
Tiba-tiba 5 menit kemudian saya diganti schedule-nya.
Harusnya saya yang schedule ke Solo.
Saya diganti ke Jogja.
Saya ajak, ya pindah.
Saya masih ketemu dengan pramugarinya.
Hei kamu yang mati dibangkitkan, ada salah satu.
Akhirnya saya berangkat, dia berangkat.
Itu cuacanya sangat jelek waktu hari itu.
Saya landing Jogja karena anugerah.
Saya bisa mendarat.
Saya pulang lagi sampai di Jakarta.
Karena pesawat yang captain bawa tadi.
Keluar landasan katanya.
Itu harusnya pesawat yang Anda bawa.
Karena yang captain yang ini belum punya.
Boleh di Jogja.
Akhirnya saya digantikan.
Nah, sudah itu malamnya jam 12 sudah airportnya buka.
Bersama Kapten Adi Haumau kalau mungkin.
Kita mendarat jam 12 malam.
Di situ saya masih lihat pesawat yang harus saya bawa itu di kuburan berhenti dengan nggak tahu.
Waktu itu belum tahu apa-apa.
Saya cuma mensyukuri.
Saya diluputkan dari.
Ya, makanya takdir itu pasti ada ya.
Tapi ya kayak kemarin saudara kita Harvino dibilang harusnya terbang ke mana.
Yang saya dengar itu dia nggak jadi.
Kan kita nggak bisa menolak takdir.
Nah, satu lagi mau saya sampaikan.
saya juga ya pernah
Terbang saya tanggal 5 Juni 2006.
Jakarta, Ujung Pandang, Manado.
Nah, begitu saya mendarat di Makassar.
Itu co-pilotnya namanya Yohanes sekarang di satu penerbangan.
Pertama ban depan pecah satu, Mas.
Begitu landing pecah satu.
saya cuma bilang ke mandi
Karena kalau ngerem ban pecah gimana, Mas?
Pasti lari ya.
Tiba-tiba 200 meter kemudian.
Bukannya satunya pecah bisa kan.
Dua-duanya pecah Mas ban depan.
Saya hanya berseru.
Ya, karena saya punya iman dan saya percaya nyawa itu nggak akan putus sebelum pada waktunya.
akhirnya saya berseru di ujung
Saya berseru dalam nama Tuhan, saya reverse engine saya di ujung landasan, Mas.
Pas dekat rumput itu pesawat berhenti.
Itu pengalaman-pengalaman yang saya yakin pasti banyak lagi pengalaman-pengalaman bisa kita bagi dengan para pemirsa.
Tapi senang sekali kita bisa mendengar intinya pilot juga manusia.
Semua Tuhan yang menentukan.
Tapi lagi-lagi ketika ada situasi yang.
Paling buruk teknologi belum tentu bisa membantu kita.
Ketenangan dan doa itu mungkin jangan-jangan lebih ampuh dari teknologi yang super canggih yang dibuat oleh manusia.
Terima kasih Captain Edward.
Terima kasih Katon Tarbianto sudah berbagi pengalamannya bersama kami di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Demikian Breaking News CNN Indonesia pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.